Memasuki minggu ketiga pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM level 1 di DKI.
Jakarta, aktivitas masyarakat berangsur normal. Warga yang berolahraga pada Minggu pagi di
Sekitaran Bundaran Hotel Indonesia terlihat ramai seperti masa sebelum pandemi COVID-19. Warga mengaku
Berani beraktivitas di ruang publik yang ramai karena sudah divaksin dan menerapkan protokol.
Kesehatan. Saya lihat dari tadi protokol kesehatannya juga cukup oke ya. Orang pada pakai masker, terus.
Juga jaga jarak, mungkin paling berkerumunnya sesama aja. Jadi nggak, kalau nggak kayak kemarin tuh.
Terlalu padat banget, sekarang sih udah enggak sih, udah enggak terlalu padat. Tapi cukup oke sih dengan.
Protokol kesehatan semua pakai masker saya lihat. Oh, saya nggak setuju. Saya nggak setuju. Tetap masker.
Harus masker sama hand sanitizing, jadi nyuci. Tapi kalau dalam keadaan begini.
Saya lebih condong karena ini langsung kena udara, jadi ya otomatis mudah-mudahan lah ini mati semua lah.
Meski hari bebas kendaraan bermotor atau Car Free Day belum diberlakukan kembali,
Para pedagang kaki lima mulai berjualan dengan pengawasan Satpol PP. Mereka membuka
Lapak secara teratur dan terbatas di Jalan Kebon Kacang Raya mulai pukul 6 hingga 10.
Pagi. Namun demikian, para pedagang mengaku omset mereka belum bertambah secara signifikan.
Memang ada perbedaan ya, dulu ya bagus, sekarang mah lemah. Nggak menentu, Pak, kadang-kadang bagus, kadang.
Gitu aja. Ini pendapat pribadi saya, Pak ya. Saya sebagai orang yang tinggal di DKI, ya.
Saya sih berharap udahlah nggak usah ada PPKM lagi, karena benar masyarakat itu susah.
Benar, para pejabat enak, ada penghasilan segala macam, kami yang dibawa-bawa ini loh Pak, setengah mati benar.
Berdasarkan TomTom Traffic Index, indeks kepadatan lalu lintas di DKI Jakarta bertambah dari 8.
Persen pada Juli menjadi 40% di bulan November. Namun demikian, Satgas COVID-19 mengatakan
Pergerakan masyarakat ini diiringi penurunan tingkat kedisiplinan menerapkan protokol kesehatan.
Terutama kepatuhan memakai masker dan menjaga jarak. Kalau sebelumnya kepatuhan memakai masker
Itu di angka hampir 8,3 secara poin, sekarang poinnya di angka 8,1. Jadi kita menurun 0,2 poin dalam.
Satu minggu terakhir. Untuk mengantisipasi lonjakan kasus COVID-19 pasca libur Natal.
Dan Tahun Baru, pemerintah berencana menaikkan level PPKM di seluruh Indonesia menjadi level 3.
Mulai 24 Desember hingga 2 Januari. Satrio Adi, Muhammad Iqbal, Jakarta.